Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi memantau pergerakan aglomerasi di Pelabuhan Kali Adem, Jakarta.
Tercatat per Jumat hari ini sedikitnya 1.758 penumpang berangkat ke Kepulauan Seribu.
Budi memprediksi Sabtu besok 15 Mei akan menjadi puncak dari keberangkatan warga yang hendak berlibur ke Kepulauan Seribu.
Adapun estimasinya mencapai 3.000 penumpang.
Jumat pagi, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi meninjau aktivitas perhubungan laut di Dermaga Kali Adam, Jakarta Utara.
Budi memantau kesiapan dermaga ini sebagai salah satu lokasi pendukung perjalanan aglomerasi ke Kepulauan Seribu, khususnya untuk kepentingan wisata.
Budi meminta layanan tes antigen COVID-19 di dermaga ini ditingkatkan.
Saya yakin besok akan merupakan puncak dari keberangkatan ke Pulau Seribu.
Mengingat besok hari Sabtu dan Minggu, oleh karenanya rekan-rekan matra laut juga siaga membantu Polri dalam melaksanakan tes antigen.
Kalaupun kita lakukan secara random, randomnya masif, ya, bisa jadi besok bisa 3.000.
Data hingga hari Jumat tercatat 1.768 penumpang yang berangkat.
Budi memprediksi Sabtu besok 15 Mei 2021 akan menjadi puncak dari keberangkatan warga yang hendak berlibur ke Kepulauan Seribu.
Adapun estimasinya mencapai 3.000 penumpang.
Tim Liputan CNN Indonesia.